Ya bukan pegang ke situ dong, usus goreng.
Gak mau lah.
Ya udah, kalau nggak gue pelan nih.
Ih, lo ngeselin banget sih.
Pegang dulu daerah perut gue.
Kalau enggak gue lambat, terserah.
Bu Nawang kenapa lagi di sini?
Ini kan jam kantor.
Kenapa tiba-tiba Pak Remon bisa ada di sini?
Di saat aku tuh benar-benar.
Sangat membutuhkan dia.
Kita jangan bicara di sini ya.
Ada yang mau saya bicarakan sama Bu Nawang.
Aku gak mungkin ngebahas soal kedekatan Rizky dengan Putri ke Alex.
Karena ini bisa membuat dia makin emosi ke aku.
Aku ngaku aku salah.
Aku nggak bilang sama kamu kalau Nawang tinggal di rumahku.
Tapi ini semua gak ada hubungannya sama Rizky.
Terus kenapa kamu bawa Rizky lagi?
Jadi awalnya aku ketemu Nawang.
Nawang butuh tempat tinggal dan aku tawarin untuk tinggal di rumahku.
Rizky aku lihat bahagia dengan kehadiran Nawang di rumahku.
Jadi aku pikir Rizky akan pergi kalau Nawang aku usir.
Aku nggak peduli soal Rizky.
Pokoknya aku mau Nawang keluar dari rumah kamu segera.
Tapi aku gak bisa ngusir Nawang begitu aja.
Kamu cari cara gimana mereka keluar dari rumah kamu.
Mereka itu bom.
Waktu buat kita.
Kamu gak sadar itu apa?
Tapi aku gak mau Rizky sampai benci sama aku.
Kalau dia tahu aku ngusir Nawang dari rumahku dengan kondisi seperti itu.
Aku nggak mau tahu lagi.
Atau kamu mau aku buka semua kesalahan lama kamu?
Karena Nawang tahu kalau kamu satu-satunya karyawan Jaka yang tersisa.
Dia nggak tahu kok kalau aku juga karyawannya.
Kamu benar-benar licik ya, Lex.
Kamu tahu kan gimana aku?
Aku bisa lakukan apa pun untuk menyelamatkan diri aku.
aku bisa istirahat juga setelah melcarimu
Ketinggalan. Ya gimana mau cepet, kita itu nggak.
kamu mau tahu

Pakai motor.
pakai ototnya web
kamu scientists tricare ini adalah biasa untuk semua bagian
Ya kalau motor.
Kalau mobil gini gimana mau nyelip? Yang ada malah nabrak lu ntar.
Ya, tapi kan mobil tetep aja lebih cepet.
Udah gak usah kebanyakan alasan. Sekarang jalannya lebih cepat, keburu mereka hilang.
Nyebelin banget sih.
Gak sudi banget gue kalau si cewek asongan sama my prince.
Aduh, Om Jojo, kok tambah kenceng sih? Aduh, pelanan dikit dong, Om Jojo.
Beneran deh, saya gak mau mati cuma karena ini.
Jadi bingung ini sebenarnya ini mau ngebut apa mau pelan sih?
Makanya Tasya bisa diem gak? Ini gue lagi ngejar pangeran.
Loh, Nona nggak lihat apa itu lampu merah loh.
Gak ada terobos lampu merah.
Lo mau mati tuh liat dong mobilnya pada cepet gitu semua.
Ih, mikir dikit kek.
Lo berdua cerewet banget sih, gue kan lagi buru-buru nyari pangeran.
Tasya, ini semua gara-gara
Lo tau gak?
Kok malah nyalahin kita?
Biasa aja kali, usus goreng.
Muka lo gak usah tegang gitu.
Tenang aja, kita gak bakalan telat kok.
Kan tadi Pak Billy nelfon gue, lo tau sendiri.
Gue disuruh datang lebih awal buat gantiin pelayan yang gak masuk.
Ya masalahnya kan pelayan di sana bukan cuma lo doang.
Ada banyak kan?
Yang ditungguin pasti bukan lo doang.
Nah, itu lo ngerti?
Ya udah buruan dong.
Yaudah, kalau lo gak mau pegangan, gue gak mau cepet.
Ya udah ini gue pegangan.
Ya bukan pegang ke situ dong, usus goreng.
Gak mau lah.
Ya udah, kalau nggak gue pelan nih.
Ih, lo ngeselin banget sih.
Pegang dulu daerah perut gue.
Kalau enggak gue lambat, terserah.
4, 3, 2, 1. Iya.
Pegang dulu daerah perut gue, kalau enggak gue lambat, terserah.
Gitu dong dari tadi.
Seenggaknya orang-orang yang lihat gue di jalan kan nggak mikir gue tukang ojek.
Tapi mereka bakalan pikir kalau gue ini pacaran usus goreng.
Males aja semotor berdua sama lo.
Udah deh, gak usah banyak tanya.
Nya.
Harusnya kalian tahu sendiri lah kalau misalnya My Prince pergi.
Kalian harus nuntun gue.
Gue sih mau aja ya kejar sendiri.
Tapi nanti ketahuan dong kalau gue pura-pura buta.
Aku masih gak menyangka.
Padahal aku selalu berusaha memberikan yang terbaik untuk dia.
Kenapa hal seperti ini harus Mel sembunyikan dari aku?
Apa bagi Mel aku nggak terlalu penting dalam hidupnya?
Sehingga dia bisa merahasiakan ini dari aku.
Atau Mel menganggap semua yang sudah aku lakukan masih kurang memberikan dia kebahagiaan?
Kenapa Pak Remon ngerem mendadak, Pak?
Itu ada motor main nikung-nikung aja.
Itu motornya sudah belok kanan.
Bu Nawang belum jawab pertanyaan saya loh.
Kenapa jam segini Bu Nawang jalan-jalan keluar kantor?
Sepertinya Pak Remon sedang banyak masalah.
Karena sikap Pak Raymond tuh gak seperti biasanya.
Atau ini masih ada hubungannya dengan perusahaan Pak Alex?
Mungkin saat ini bukan waktu yang tepat untuk cerita soal masalahku ke Pak Remon.
tuhan alex teruyorsun